Singapura terkenal dengan penerapan teknologi di setiap sendi-sendi kehidupan warga negaranya.
Dan kali ini terdapat sebuah kios mini yang dapat berpindah-pindah lokasi.
Dan uniknya tidak ada petugas kasir yang berjaga.
Para pembeli hanya dapat bertransaksi lewat kasir virtual.
Kehidupan di kota besar menjadi lebih cepat dengan tuntutan yang terus bertambah.
Singapura, negara maju di kawasan Asia, sangat menyadari hal ini.
Kebutuhan akan perangkat telekomunikasi terbaik dan terbaru sudah menjadi kebutuhan utama bagi kaum muda Singapura.
Jika Anda berada di Singapura dan mendadak harus membeli smartphone di tengah malam, Anda bisa langsung mendatangi Unbox.
Sebuah kios modern yang menjual berbagai jenis smartphone dan aksesorisnya yang buka 24 jam.
Uniknya, di tempat ini Anda tidak akan menjumpai manusia.
Semua dijalankan dengan mesin.
Anda cukup datang, dan jika Anda pelanggan operator telekomunikasi Singtel, maka wajah Anda akan langsung dikenali oleh penjaga toko virtual.
Setelah itu, Anda bebas melakukan berbagai macam transaksi.
Untuk memilih smartphone, Anda bisa membandingkan telepon yang ingin Anda beli.
singapura terkenal dengan peneraman teknologi di setiap sendi sendi kehidupan warga negaranya
Dengan penerapan teknologi di setiap sendi-sendi kehidupan warga negaranya.
Dan kali ini terdapat sebuah kios mini yang dapat berpindah-pindah lokasi.
Dan uniknya tidak ada petugas kasir yang berjaga.
Para pembeli hanya dapat bertransaksi lewat kasir virtual.
Kehidupan di kota besar menjadi lebih cepat dengan tuntutan yang terus bertambah.
Singapura, negara maju di kawasan Asia, sangat menyadari hal ini.
Kebutuhan akan perangkat telekomunikasi terbaik dan terbaru sudah menjadi kebutuhan utama bagi.
Kaum muda Singapura.
Jika Anda berada di Singapura dan mendadak harus membeli smartphone di tengah malam,
Sebuah kios modern yang menjual berbagai jenis smartphone dan aksesorisnya.
Yang buka 24 jam.
Uniknya, di tempat ini Anda tidak akan menjumpai manusia.
Semua dijalankan dengan mesin.
Anda cukup datang dan jika Anda pelanggan operator telekomunikasi Singtel,
Maka wajah Anda akan langsung dikenali oleh penjaga toko virtual.
Setelah itu, Anda bebas melakukan berbagai macam transaksi.
Untuk memilih smartphone, Anda bisa membandingkan telepon yang ingin Anda beli.
Dengan mengangkat telpon itu, maka semua informasi akan tersedia.
Setelah itu, Anda bisa langsung memesan dan membayar.
Tempat ini tidak menerima uang tunai.
Semua transaksi menggunakan kartu kredit.
Atau pembayaran via telepon.
Selain membeli smartphone dan aksesorisnya,
Anda juga bisa melaporkan kehilangan dan memblokir kartu SIM.
Jangan coba-coba untuk berbuat kriminal.
Jika ada yang mencoba mencuri barang dagangan di sini,
Otomatis alarm akan berbunyi dan Anda akan terkunci di dalamnya.
Kios Unbox bersifat portable yang bisa dipindahkan lokasinya sesuai kebutuhan.
Cecilia Tiara, Theo Mande, Singapura.